Munculnya nama Emil Dardak, Bupati Trenggalek yang bakal mendampingi Khofifah Indar Parawansa dalam pertarungan Pilkada Jawa Timur, mendapat respon positif Ketua DPD Golkar Jatim.
Sementara poros ketiga, Partai Gerindra, PKS dan PAN menilai jika Emil Dardak adalah calon yang kuat dalam Pilgub Jawa Timur.
Pertarungan menuju kursi Jatim semakin memanas.
Baliho bergambar Menteri Sosial Khofifah Indar Parawansa berpasangan dengan Emil Dardak terpasang di sejumlah ruas jalan di Jombang.
Menanggapi fenomena baliho, Ketua DPD Golkar Jatim, Nyono Suherli menanggapi santai beredarnya sejumlah baliho paket tersebut.
Meski hingga kini belum ada keputusan resmi dari partai pengusung pasangan Kofifah.
Namun jika nanti DPP Golkar menunjuk kadernya Emil Dardak sebagai pendamping Ketua Muslimat, Partai Golkar optimis bisa menandingi pasangan Saifullah Yusuf Azwar Anas.
DPP DPD 1 belum mengeluarkan rekomendasi pengesahan Untuk istilahnya Bu Khofifah bergandengan dengan salah satu calon.
Sementara itu poros ketiga atau gabungan Partai Gerindra, PKS, dan PAN.
Meski belum menentukan bakal calon gubernur Jatim yang akan diusung, namun mengakui jika Bupati Trenggalek Emil Dardak sebagai calon paling kuat.
Survei-survei yang kita pantau dari semua lembaga survei independen juga menyebut ada kenaikan yang cukup signifikan dari sosok Emil ini, sehingga ini juga kita potret terus.
Namun di mata pengamat politik Universitas Airlangga, siapa pun yang akan dicalonkan oleh poros ketiga dirasa akan sulit memenangkan Pilgub Jatim nanti.
Tokoh-tokoh yang dimunculkan itu secara elektabilitas itu masih belum mampu untuk mengimbangi bahkan mengungguli ya.
Setidaknya dua tokoh yang sudah istilahnya leading terlebih dahulu.
Saat ini Khofifah Indar Parawansa telah mendapat rekomendasi dari Partai Golkar untuk maju sebagai calon gubernur Jawa Timur dalam Pilkada serentak tahun 2018 mendatang.
Sedangkan langkah poros ketiga justru akan mendapat batu sandungan di mana Emil Dardak dilarang maju dalam Pilgub Jatim nanti oleh PDIP.